Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo dilaporkan ke Bawaslu oleh Advokat Nusantara.
Terkait pernyataannya dalam acara Rakornas penyelenggaraan pemerintahan desa tahun 2000.
Di kawasan Ancol, Jakarta beberapa waktu lalu.
Dalam pidatonya, Cahyo menyatakan dana desa ada karena jasa Jokowi.
Kemudian ia meminta para kepala desa untuk meneriakan nama Jokowi.
Mendagri dilaporkan karena sudah melakukan kegiatan yang mengarah pada keberpihakan.
Anggota Advokat Nusantara Dahlan Dipo menyatakan Mendagri diduga melanggar Undang-Undang.
Tentang pemilu di mana pejabat negara dilarang melakukan tindakan yang menguntungkan.
Atau merugikan salah satu peserta pemilu.
Pak Tjahjo Kumolo itu ada keberpihakan terhadap salah satu paslon, yaitu paslon 01.
Karena menurut Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 Pasal 282 itu.
Pejabat negara tidak boleh memihak.
Intinya tidak boleh memihak salah satu paslon.
Memihak maupun merugikan maupun menguntungkan salah satu pihak.
Nah, di sini menguntungkan pihak 01, tapi merugikan 02.
Sementara itu, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf menyatakan seruan Cahyo itu bukan sebagai bentuk kampanye.
Juru bicara TKN Arya Sinulingga menganggap seruan itu merupakan bentuk dukungan program pada Jokowi selaku presiden.
Menurut Arya, Cahyo melakukan hal itu agar program Jokowi dapat selesai hingga akhir masa jabatan.
Pada Oktober mendatang.
Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia kemudian menanggapi hal ini.
Anggota Bawaslu RI Frits Edward Siregar mengingatkan bahwa sudah ada nota kesepahaman antara Bawaslu dengan berbagai pihak.
Termasuk Cahyo selaku Menteri Dalam Negeri.
Namun Frits enggan berkomentar terkait tindak lanjut terhadap pernyataan Cahyo yang berpotensi melanggar aturan kampanye itu.
Ia hanya mengingatkan bahwa ada peraturan Bawaslu nomor 6 tahun 2018 terkait netralitas ASN.